Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Siang, Saudara. Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan meninjau harga serta ketersediaan harga bahan pokok di Pasar Palmerah, Jakarta Pusat.
Dalam kunjungannya, Zulhas mengatakan keadaan harga sudah mulai normal meski harga gula masih tinggi.
Tiba di lokasi, Zulkifli menyapa para pedagang dan menanyakan harga bahan pokok.
Zulkifli juga memborong sejumlah bahan pokok kepada para pedagang.
Harga cabai di Pasar Palmerah normal, yaitu Rp60.000 per kilogramnya.
Ia sempat tidak percaya harga satu ekor ayam sangat murah, menyentuh Rp29.000 per kilogram.
Kenaikan harga sejumlah komoditas bahan pokok beberapa waktu lalu karena pasar baru mulai normal usai Lebaran.
Memang Lebaran ya, Lebaran itu kan, ini kan pasar baru rame.
Lebaran pasarnya aja yang dagang nggak ada gitu.
Yang jualannya liburan, yang petani juga liburan dulu.
Ya, bawang kan usianya pendek, ya.
Atau juga ada beberapa yang kena banjir.
Tapi sekarang saya kira itu hanya isi sebentar, karena bawang merah ini kan kita tanam sendiri.
Sekarang sudah mulai turun dari
65, berarti pasokan sudah mulai lancar.
Cabai juga 60.000, berarti sudah mulai lancar ya.
Katanya C-nya udah normal 12.